Sebuah mobil pribadi milik Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Kalimantan Timur.
Mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Trans Kalimantan, Kecamatan Jabiren Raya,
Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah.
Akibat musibah ini, 6 orang yang berada di dalam mobil tewas.
Satu orang di antaranya merupakan pejabat, yakni Kakanwil Kemenag Kalimantan Timur.
Saat dihubungi via telepon, Kasi Humas Polres Pulang Pisau AKP Daspin.
Membenarkan peristiwa laka lantas yang menewaskan 6 orang ini.
Akibat melanggar lampu merah, dua sepeda motor di Gambir, Jakarta Pusat Minggu subuh bertabrakan.
Akibatnya seorang pengendara mengalami patah kaki.
Sementara pengendara lainnya menderita luka ringan.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur,
Kecelakaan antara pengendara motor yang berboncengan.
Dan sebuah truk.
Tangki terjadi di jalur selatan Pasuruan pada Minggu sore.
Akibatnya, satu pengendara motor tewas di lokasi kejadian.
Dan satu lagi mengalami luka berat.
Diduga penyebab kecelakaan disebabkan karena pengendara motor.
Tak berhasil menyalip kendaraan di depannya.
Sementara kendaraan truk melaju dari arah berlawanan.
Dan pada saat mendahului itulah tertabrak oleh kendaraan.
Tangki yang berjalan dari berlawanan arah.
Saat ini sopir truk tangki diamankan di polsek setempat untuk dimintai keterangan.
Sementara dua bangkai kendaraan dibawa ke pos lalu lintas terdekat.